Kamu sekarang keluar. Tante, tante, tante, tolong.
Jangan usir aku, jangan pisahin aku sama Syifa, Tante.
Kamu tidak bisa merawat Syifa. Syifa nggak pantas dirawat sama kamu. Lebih baik kamu keluar. Keluar.
Aku nggak ngambil HP ini. Dan aku nggak ngirim pesan apa pun lewat HP ini. Apalagi pesan ke Reno.
Afif. Bella, cukup kamu berbohong. Sampai kapan kamu bodohin orang di rumah ini? Afif, aku nggak
Bohong. Aku bicara yang sebenarnya sama kamu. Bella, satu kebohongan yang kamu buat, kamu akan terus
Berbohong untuk menutupi kebohongan yang lain. Sampai kapan? Sampai kapan kamu mau seperti ini?
Ngelakuin ini buat aku, ngelakuin ini buat Syifa. Afif, sekali lagi tolong kamu percaya sama aku. Kamu
Percaya sama aku, kamu dengerin aku. Aku gak pernah ambil HP ini. Dan tolong kamu pikirin baik-baik.
Kalaupun ada orang yang menculik Syifa, menjebak aku di mobil box itu, mencoba membunuh aku, itu
Orang di dalam rumah ini pasti yang mengirim pesan ke Reno.
Mereka itu pasti ingin menjebak aku.
Siapa yang ingin kamu tuduh yang menjebak kamu?
Siapa yang kamu tuduh mengambil handphone kamu?
Tante Laura baru datang pagi ini.
Cynthia sibuk mengurus dua anak.
Kamu harusnya berterima kasih sama dia.
Yes, sudah aku duga rencana aku dengan Cynthia pasti berhasil.
Sekarang mereka bertengkar hebat karena isi pesan di handphonenya Bella.
Dan sekarang giliran aku, Laura, memainkan peranan.
Tapi kan paling tidak sehari sekali lah.
Aduh, di rumah nih keadaan semakin kacau.
Mendingan pulang deh temenin mama.
Aduh, ini rumah kenapa auranya jadi nggak asik ya?
Masa itu pagi-pagi si Bella sama Afif udah berantem aja.
Ya ampun, tuh perempuan selalu aja bikin masalah.
Tadi sih sekilas aku dengar, Afif itu katanya udah gak percaya sama Bella.
Karena menurut Afif penyekapan kemarin itu katanya rekayasa.
Bener-bener ya si Bella itu nyebelin banget.
Bakalan seru ini.
Ribut lagi kalian berdua.
Mama dengar masalah handphone.
Bener-bener ya kamu Bella ya.
Kamu tuh perempuan gak tahu malu.
Semua orang di rumah ini udah ditipu sama kamu.
Ternyata kamu mesra-mesraan sama si Reno.
Kamu harus pergi.
Ayo pergi dari sini, pergi.
Kamu harus pergi.
enggak enggak udah cepat
enggak enggak udah cepat
Keluar kamu dari rumah saya.
Tante jangan usir.
Ada apa sih, Mak? Pagi-pagi kok udah ribut kayak gini?
Kebetulan nih Papa datang.
Lihat nih kelakuan nih perempuan.
Afif, cepat kamu kasih tahu papa kamu.
Sebelum hati papa kamu tuh luluh.
Gara-gara perempuan ini mengeluarkan air mata.
Ayo Afif, kamu sebagai suami jangan lemah.
Kamu harus tegar dong.
Kasih tahu nih kelakuan perempuan ini.
Pah, ini perempuan lama-lama kalau tinggal di rumah kita bisa hancur, Pah.
Nama keluarga kita bahaya.
Afif, kamu percaya sama aku kan?
Aku gak ngelakuin itu, Afif.
Afif, tolong jangan usir aku.
Syifa membutuhkan aku, Afif.
Ada apa sih, Bella?
Biar papa kamu tahu tuh keburukan dari perempuan ini.
Waktu di Villa Reno, Pak.
Di mana Bella berada.
Papa akan tahu kebenarannya.
Jika melihat handphonenya Bella.
Di situ ada sesuatu yang janggal.
Papa mau bukti?
Nulis apa nih?
Pembicaraan mereka berdua.
Ayo, ayo cepat. Afif. Afif, dengerin aku.
Afif, buka pintunya, Afif.
Tante jangan usir aku, Afif.
Afif, buka, Afif. Afif, Syifa, Afif, buka.
Tante!
Aku pengen kamu tahu.
Dituduh sama semua orang di rumah ini.
Aku gak apa-apa dihina sama semua orang di rumah ini.
Tapi aku gak tahan.
Aku gak bisa kalau suami aku sendiri gak percaya sama aku.
Afif, udah gak usah lulu sama air mata perempuan ini.
Kamu mau kasihan sama dia?
Afif, kamu sebagai suami harusnya kamu tegas dong.
Masa kamu membiarkan perempuan ini tinggal di sini?
Sementara dia tidur dengan laki-laki namanya Reno.
Jadi suka-suka mama, mama mau nyebut nama Reno.
Kamu harusnya jangan menyalahkan Reno.
Kamu harusnya menyalahkan perempuan ini.
Karena perempuan ini pembawa bencana.
Dia sudah menggoda semua laki-laki.
Ayo, kamu sekarang keluar.
Tante, tante, tolong jangan usir aku.
Jangan pisahin aku sama Syifa, Tante.
Kamu tidak bisa merawat Syifa.
Syifa gak pantas dirawat sama kamu.
Lebih baik kamu keluar.
Tante, Tante tolong jangan.
Tante. Afif bukan.
Ambil Syifa dari aku, Afif.
Jangan pisahin aku dari Syifa.
Jangan ada di dalam pikiran ya.
Sama hati kamu tentang perempuan itu.
Itu perempuan gak baik.
Anggap aja itu cerita lama.
Lebih baik sekarang.
Kamu mengurus diri kamu dan anak kamu.
Gak usah perempuan itu.
Biar aja dia tinggal dengan namanya Reno atau laki-laki lain.
Itu pilihan dia.
Kamu juga harus punya pilihan.
Jangan pisahin aku dari Syifa.
Aku